Aku mendeteksi gerakannya.
Sepertinya dia tidak asing lagi bagiku.
Jurus-jurus harimau memang hebat.
Kalau kamu adalah salah satu dari Inyit Kumayan itu.
Dinas Pendidikan Daerah Bengkulu.
Surat rekomendasi pemindahan tugas.
Berarti dulu ayahku pernah kerja di SMA Kecamatan Kayu Lima, Bengkulu.
Jauh banget ya.
Dalam surat ini dijelaskan.
Ayahku dulu sempat mendapatkan rumah dinas di daerah Kumayan.

Aku

Aku

kau tak bisa berpikir pikir
Siap.
Aku
Kau
Aku
kau tak bisa berpikir pikir
kau tak bisa berpikir pikir

kau tak bisa berpikir pikir
Aku
Saya bukan tandingan kau.
Kenapo sik saya pukul anak ni?
Saya tidak bisa berubah jadi harimau lagi.
Aku mendeteksi gerakannya.
Sepertinya dia tidak asing lagi bagiku.
Jurus-jurus harimau memang hebat.
Kalau kamu adalah salah satu dari Inyit Kumayan itu.
Sekarang tunjukkan mana ilmu inyetmu itu.
Dia tahu tentang ini, Kumayan.
Siapa orang ini sebenarnya?
Jangan diam saja.
Sekarang tunjukkan semua kesaktianmu.
Urusan kita belum selesai.
Di luar ada apa sih, kok sepi banget?
Kiratus menyuruh kita bersembunyi.
Satu penyerang sudah dilumpuhkan oleh Kiratus dan Udasam.
Tinggal satu lagi.
Keluar kalian semua!
Di mana lagi pengecut-pengecut itu bersembunyi?
Kayak apa sih penyerangnya?
Kalian tidak akan lolos dari saya.
Saya tidak tahu.
Saya tidak tahu.
Walina dia.
Lari dari.
Makasih banget udah lindungin gue.
Gila, itu penjahat.
Bisa kalah dalam waktu beberapa detik sama dia.
Terus muka cantik gue ini.
Semingguan, terus gue jadi jelek.
Kalau Mas gak bangun yang jagain saya siapa?
Desa yang hilang di daerah Bengkulu.
Desa yang hilang, Kek.
Dari mana kau bisa tahu soal itu, Kay?
Ki, ayah sama ibu pulang.
Ayah sama ibu udah pulang.
Aduh, ini berantakan banget.
kita harus keluar dari sini

Ibu sama ayah udah pulang.
Kok sepi banget rumah ini?
Iya, kok sepi banget sih?
Biasanya Risa sama Kay itu pasti langsung nyaut.
Apalagi kayak itu, kalau kita pulang dari luar kota kan.
Kayak pasti heboh nanyain oleh-oleh.
Atau mungkin mereka lagi ada di luar rumah.
Kan mereka sendiri tidak tahu kalau kita pulang dadakan kayak gini.
Mereka taunya kita baru pulang besok.
Iya juga sih, Bang.
Tapi kalau misalnya mereka keluar rumah.
Kok pintu depan gak dikunci?
Yaudah deh bang, kita ke kamar aja ya.
Tante.
Sampai jumpa.